Gimana ya kalau Mama sampai kenapa-napa?
Aduh, setidaknya Mama nggak boleh mati di sini.
Yang ada nanti aku yang disalahin.
Aduh, gimana? Aku harus ngapain?
Aku harus ngapain ya?
Dok, dok, gimana ibu saya, dok?
Keadaannya cukup stabil, walaupun masih suka.
Susan, tunggu sebentar, Susan.
Saya berubah pikiran.
Untuk kepindahan ibu saya akan atur sendiri.
Dan saya akan memindahkan ibu saya ke tempat yang lebih tenang.
Malah saya ingin menawarkan pekerjaan untuk suster.

Aku
Aku
saya bersama sokrler

Aku
tidur dapat sukses sekarang
Kamu sudah menipu.
Ma, kalau dipikir-pikir kan sebetulnya ini salah Mama.
Waktu itu kan Indi minta.
Mah, minta dong sebagian warisan untuk Satria.
Mama kan nggak mau lakuin.
Ya jadi begini hasilnya, Ma.
Kamu memang benar keterlaluan.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Mama bilang aku yang jahat.
Ma, aku jahat karena memang terpaksa, Ma.
Gimana caranya supaya aku bisa bayar utang?
Jadi aku harus jahat, Ma.
Tapi, Ma, yang lebih jahat lagi itu.
Setelah semua apa yang terjadi pada Tanti dan Andri.
Mama masih mau.
Mewariskan semua harta mama pada mereka.
Aku dan Satria.
Sama sekali nggak dapat bagian.
Mama lebih jahat kan?
Tapi mama gak usah khawatir kok, Ma.
Semua harta mama itu udah jatuh ke tangan aku.
Semuanya.
semua dah jahat
Kok.
Kamu memalsukan surat wasiat Mama.
Kan kalau kerja nggak boleh tanggung-tanggung, Pak.
Harus perfect sempurna sampai selesai, Ma.
Ya udah sekarang mama istirahat aja.
Ya di sini mama tenang aja.
Semua biaya di sini aku yang tanggung.
Karena kan aku udah punya banyak, Ma.
Tenang aja ya, Mbak ya.
aku juga punya banyak ma
mama tenang aja ma
Kali.
Mama.
Dari mana? Kok baru pulang?
Terus aku lihat mobilnya juga kotor banget, banyak tanahnya gitu, mah.
Mama dari luar kota?
Ya, tadi Mama ya baru dari luar kota saat baru pulang.
Sat, Mama masuk dulu ya. Mama udah capek, ingin istirahat. Ya.
Udah, Parmin, saya sudah beli semuanya. Ada lagi yang kurang? Kamu
Ini gimana sih? Kok jadi saya yang sibuk? Jadi buat apa saya gaji kamu? Tetap aja saya harus kerja.
Kok Tante beli obat-obatan?
Obat buat sakit jantung.
Vitamin buat yang usianya di atas 60.
Eh Dewi, kamu pikir kamu ini detektif? Hah?
Siapa untuk 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun, terserah saya dong.
Ini buat apa, ini buat apa?
Gak usah dipikirin ya.
Itu namanya.
Tante kenapa sih?
Kok kayaknya mukanya galak banget gitu.
Tante, tujuan saya ke sini itu saya cuma mau ketemu sama Mbak Dewi.
Saya mau mastiin kalau Mbak Dewi itu udah benar-benar sembuh, Tante.
Kamu itu berondong sok manis, tau nggak?
Menantu saya nggak perlu ketemu sama kamu.
Lagian kamu pikir kamu itu siapa?
Udah, mendingan kamu pulang.
Apaan sih?
Kalau saya masih mau di sini gimana?
Sapu mau nempel di jidat.
Mungkin dengan Jangan datang ke sini lagi. Mirza?
Ini ada apa sih, Ma?
Ini berondong nih.
Sok gila bener-bener.
Udah mama kita.
Sekali aja dipukul biar sadar.
Gak apa-apa, Za.
Saya nggak enak banget deh sama Mbak.
Saya bikin keributan lagi, Mbak, di sini.
Padahal niat saya ke sini itu cuma pengen mastiin.
Kalau Mbak itu udah benar-benar sehat.
Kok sama-sama Mbak sih?
Aku belum sempat mengucapkan terima kasih.
Gara-gara darah kamu.
Aku masih bisa di sini sekarang.
Itu sih biasa kok.
Aku ngucapin terima kasih beribu-ribu kali pun.
Aku nggak bisa membalas kebaikan kamu, Za.
Mbak mau kamu anggap Mbak sebagai kakak kandung kamu.
Soalnya kan sekarang.
Darah kamu sudah mengalir di tubuh Mbak.
Kita sekarang saudara, Za. Ya?
Suster, cepat oksigennya.
Ma? Ma? Iya, Bu. Iya, Bu. Kenapa ibu kayak begitu?
Saya juga nggak tahu, Bu.
Sejak kepergian ibu kemarin,
Bu Widya nangis terus.
Dan akhirnya nggak sadarkan diri, Bu.
Dan kondisinya jadi seperti itu.
Bu Indi, mana obat-obatnya?
Dok, ibu saya kenapa, dok?
Sebaiknya ibu tunggu di luar aja.
Tolong ya, Dok, ya.
Gimana ya kalau mama sampai kenapa-napa?
Aduh, setidaknya Mama nggak boleh mati di sini.
Nanti aku yang disalahin.
Harus ngapain ya?
Keadaannya cukup stabil.
Walaupun masih suka mengigau.
Sepertinya Bu Widya benar-benar tertekan.
Dan dia nggak bisa dirawat dengan cara seperti ini.
Sebaiknya dia dirawat di rumah sakit besar aja.
Dok, dokter jangan aneh-aneh deh, dok.
Dokter kan tahu masalah saya.
Kalau begitu kita butuh kerjasama dengan Ibu.
Ibu harus kasih sesuatu.
Agar bisa
Menyenangkan hati Ibu Widya.
Ya paling tidak bisa menghibur hatinya.
Dan kita tetap bisa menyembunyikan dia di sini.
Ini cuma saran saya, Bu.
Selama masa kritis.
Ibu Widya selalu menyebut-nyebut.
Nama Andre dan Tante.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Assalamualaikum.
tante aku mau pergi
Tante.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
selamat siang tante
Kalian tuh gimana sih?
Katanya kalian dekat sama Lila.
Kok kalian nggak tahu apa yang terjadi sama Lila?
Lila udah bukan anak saya.
orang cam mikir
ya tak ada apa apa